Tentu saja berbeda dengan kegiatan Car Free Day di hari-hari sebelum pandemi.
Pada saat ini cukup ketat ya, jadi kalau kita mau masuk ke dalam area Car Free Day di Jalan Kembang Jepun ini.
Wajib meregistrasi atau men-scan aplikasi Peduli Lindungi dahulu.
Ini sebagai catatan ya.
Oke, sudah masuk di Kembang Jepun.
Lalu sebelum masuk ke sini, ke area ini, maka harus dites terlebih dahulu suhu kita ada berapa.
Normal, sudah vaksin 2 kali, scan, diukur suhu, maka boleh masuk dan menikmati Car Free Day di Jalan Kembang Jepun hari ini.
Tidak terlalu ramai karena memang ini adalah pertama kali semenjak hampir 2 tahun pandemi di kota Surabaya dan baru kali ini.
Kemudian Car Free Day diuji cobakan lah ya di Jalan Kembang Jepun.
Sepanjang 1 kilometer.
Ada satu akses masuk dari sini dan nanti keluarnya harus lewat sana.
Karena hanya ada satu akses masuk dan satu akses keluar, di sana keluar, di sana masuk.
Maka ruas-ruas jalan yang lain seperti ini yang mengarah ke Jalan Kembang Jepun ditutup.
Dan juga dijaga oleh bapak-bapak polisi, bapak Dishub, dan
Bapak dari Linmas ini.
Siapa saja yang kemudian mencoba untuk masuk menerobos di luar pintu masuk ke Car Free Day Kembang Jepun ini.
Pasti akan ditolak dan diarahkan untuk memutar ke pintu masuk yang ada di sana untuk dilakukan pemeriksaan.
Apakah dia berhak untuk menjadi pengunjung Car Free Day di Jalan Kembang Jepun ini atau tidak?
Karena kita Car Free Day ya itu, Car Free Day, sehingga oleh karena itu ada pembatasan yang masuk di lokasi ini.
Betul-betul sudah vaksin.
Ya, dua kali, ya paling tidak itulah sehingga dijamin kesehatannya seperti itu.
Dibuka dari jam 6 hingga jam 9 pagi, Car Free Day di Kembang Jepun ini hanya dibatasi maksimal 200 orang saja.
Jadi tidak heran jika sekarang sudah jam 8, maka tidak terlalu banyak ya orang-orang yang kemudian berkegiatan di Car Free Day ini.
Seperti di Car Free Day, Car Free Day yang lalu.
Tapi tentu saja masih ada beberapa
Warga kota Surabaya yang kemudian mengetahui adanya CFD di Kemang Jepun ini dan sengaja mampir ke sini.
Misalnya adalah para kelompok-kelompok pesepeda misalnya yang melintasi jalan lurus sepanjang 1 km ini.
Dan mereka cukup senang ya bahwa Car Free Day dibuka lagi di kota Surabaya.
Kita mau gowes, ada namanya Car Free Day yang dibuka itu antara Bungkul sama sini.
Ternyata Bungkul enggak ke sini.
Nah, ternyata di sini kok sepi.
Malah enak sepi atau malah? Ya.
Seneng yang rame lah.
Namanya Car Free Day, kita sepeda rame-rame dengan teman-teman, komunitas sama gowes.
Nah, rencananya minggu depan dan minggu-minggu setelahnya, jika Surabaya masih berada dalam level 1,
Maka beberapa tempat selain Kembang Jepun ini juga akan dibuka untuk CFD.
Tapi syaratnya selain menunjukkan berbagai syarat bagi para pengunjung juga tidak boleh.
Ada yang berjualan.
Di arena CFD selama masa pandemi ini.